Aku udah kehilangan sahabat Dara, Ma.
Lu ada ngeliat Dara nggak?
Dara, gue nggak ada ngeliat.
lo gak ada ketemu darah darah tadi
Gue duluan ya, mau ketemu Bu Eka.
Kalau hari ini itu dia agak telat.
Dia itu lagi jenguk temennya Robin.
Lo pikir gue juga gak ada urusan lain hari ini?
Kalau misalkan hari ini Novi emang datangnya terlambat.
Kenapa dia gak izin sama gue? Kenapa dia izinnya sama lo?
Lu marah sama Ariel?
Maaf ya, sebenarnya ini semua salah gue.
Gue kemarin cuma izinnya sama Ariel.
Karena gue tahu lo sama Ariel tuh sama aja.
Kita bertiga kan sahabatan.
Jadi masalah kecil jangan kita besar-besarin.
Masalah kecil lo bilang.
Oke, mungkin ini emang masalah kecil buat kalian berdua.
Tapi enggak buat gue.
Dar, udah dong sabar.
Ini cuma salah paham doang kok.
Ini itu salah paham yang gak bisa gue terima, Rio.
Gue bener-bener gak habis pikir ya sama lo.
Lo tega ngorbanin kita berdua cuma gara-gara seorang cowok.
Kalau misalkan lo emang pengen pacaran.
Lo jawab jujur aja sama kita.
Pakai bilang lo pengen ngejenguk temennya Robin segala.
Lo pikir gue bohong sama kalian berdua?
Gue sama Robin emang pergi ke rumah sakit.
Nemenin temen yang sakit.
Apa salah gue baik sama dia?
Lo baik sama dia atau emang lo suka sama dia?
Kalau gue emang suka sama Robin, masalah buat lo?
Kalau gitu sekarang juga lo keluar dari geng jomblo.
Enak banget tuh buat keputusan tanpa alasan yang gak jelas kayak gitu.
kurang jelas apalagi sih dia udah ngelanggar semua jawabannya
Udah ngelanggar semua janji dan peraturan geng jomblo.
Udah jelas semuanya, dia itu harus keluar dari geng jomblo.
Kenapa, Ril? Lo pengen keluar juga sama kayak Novi?
Kalau gitu sekalian aja.
Mulai sekarang, geng jomblo bubar.
Bukan gitu, Ra.
Makasih ya, Bi.
Dara udah kenyang, mah.
Dara tidur duluan ya.
Kayaknya Dara lagi ada masalah itu, Pak.
Coba Mama tanya aja langsung ke anak.
Masalah buat lo.
Sayang, kalau kamu ada masalah, kamu itu nggak boleh pendam sendiri.
Kamu itu harus belajar untuk bisa berbagi sama orang lain.
Kamu bisa cerita sama Mama. Mama siap kok dengerin cerita kamu.
Atau kamu mau mama telepon Novi atau Ariel biar kamu bisa berbagi ke salah satu teman kamu?
Ataupun keduanya seperti yang pernah kalian lakukan dulu.
Gak usah ya, Ma. Bisa kan kali ini Dara sendiri dulu.
Sayang, terkadang dalam hidup ini kita harus bisa mengorbankan sesuatu untuk mempertahankan lain halnya.
Tapi Mama kasih tahu sama kamu.
Kamu jangan pernah memutuskan sesuatu dalam keadaan emosi ya, sayang.
Mama percaya sama kamu.
Udah terlambat, Ma.
Dara udah kehilangan mereka.
Dan
Aku udah kehilangan sahabat Dara, Ma.
Lu ada ngeliat Dara?
Dara, gue nggak ada ngeliat. Lu gak ada ketemu.

Nggak ada sih, soalnya kan biasanya lu bertiga sama Ariel.
Saya nggak bisa, saya harus mundur.
Saya udah gak sanggup, Bu.
Loh, kenapa? Kan kita bisa bicarakan lagi.
Tumben banget lo lagi sendirian.
Seriusan? Lo gak tau Dara di mana?
Terakhir gue liat sih tadi pagi ya.
Dia pamit dan sekaligus ngundurin diri dari Olimpiade Sains.
Kalau itu gue tahu kali.
Tapi lo gak tau kan?
Kalau si Dara itu ngundurin diri dari sekolah kita tercinta ini.
Alias Dara udah keluar.
Oh, ya ampun, gue gak habis pikir ya.
Ternyata cewek cantik-cantik kayak lo manis.
Kelakuannya kayak gini.
Asal lo ngerti ya, Ril.
Gue tuh tahu semuanya.
Bahkan gue juga tahu alasan kenapa tiba-tiba si Dara jadi pemarah.
Dan bubarlah geng jomblo.
Sebenarnya gue seneng sih, geng jomblo bubar.
Cuma dalam sisi gue juga lumayan sedih sih.
Karena bubarnya geng jomblo cuma karena masalah sepele.
Atau cowok.
Lo bisa kan mecahin teka-teki gue?
Lo jangan ngaku pinter deh, kalau ternyata lo gak bisa.
Gue bakalan jadi bagian dari kalian kalau geng jomblo bersatu lagi.
Walaupun gue cuma bisa jadi pembuat onar.
Dara, ini ada Ariel mau ketemu, sayang.
Bilang aja Dara lagi gak ada di rumah, mah.
Dara lagi gak pengen ketemu sama siapa-siapa.
Dara, buka pintunya dong.
Gue gak enak badan, makanya gue pulang duluan.
Ra, lo kok gak cerita sih sama gue?
Gue terima lo keluar dari Olimpiade Science.
Tapi jangan pindah sekolah. Kalau misalnya gue sama Novi ada salah,
Tolong dimaafin ya.
Gue itu pindah sekolah pengen cari suasana baru.
Bukan karena kalian berdua.
Ternyata diam-diam Dara punya hubungan sama Robin.
Dan Novi juga deket sama Robin.
Tapi mereka tidak menyukai cowok yang sama.
Menjodohkan Dara sama Robi.
macam mana gue shakti dan om bisa menyesuaikan vraip
jangan ke elite insignia
jangan sakitkan cinta